Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Ketemu.
Dan setiap minggu Akang akan menerima uang sebesar itu selama buru-buru itu tidak melunasi hutang-hutangnya, Kang.
Saya akan membujuk buru-buru tolol itu.
Agar tidak segera membayar utang utangnya.
Tapi apakah mereka mau ya?
Untuk tidak segera membayar utangnya.
Gampang.
Saya suruh aja si Samin.
Untuk membujuk mereka.
Ya kan, Bu?
Ulah kitu atuh, Kang.
Eh, Akang pergi saja ke orang pintar.
Dan minta ilmu.
Biar semua orang percaya pada ucapan Akang.
Dan menuruti semua kemauan Akang.
Memang ada ilmunya.
Ya ada atuh, Kang.
Eh, kalau Akang mau.
Saya teh bisa antar sekarang juga ke orang pintar itu.
Sok atuh, Ibu, kita pergi.
Tapi sebentar ya.
Akang teh beresin ini dulu.
Badan Akang gatal-gatal terutama di tangan sini.
Kena ulat bulu kali kan?
Sudah atuh jangan digaruk-garuk terus.
Kasih salep kulit saja, Kang.
Nanti juga sembuh.
Bapak dan Ibu.
Ini Pak suami saya.
Ya.
Kepingin segala ucapan.
Disegani dan dipercaya sama masyarakat sini.
Saya akan siapkan dulu.
Ini untuk mandi.
Untuk basuh muka dan kumur-kumur.
Setiap Bapak akan pergi.
Ada di dalam.
Sebentar saya panggilkan. Silahkan duduk dulu.
Ada yang mau ketemu?
Ini uang pelunasan hutangnya Kang Samin.
saya halimah adik ipari
Assalamualaikum. Siapa perempuan berjilbab?
Samin.
jangan kerja tak mau berpela
phd kepada semua
Sih.
Kenapa diterima?
Lagi bingung.
Akang teh tadi lupa cuci muka sama kumur-kumur, ya kan? Iya, saya tuh baru bangun tidur.
Terus baca koran. Perempuan itu datang. Jadi mana sempat cuci muka. Ah, akang teh kunaon sih ah? Ah, hilang atuh satu korban. Sudah.
Gak apa-apa, masih banyak korban lainnya. Iya, nanti saya cari korban yang lainnya.
Ini Kang, cincinnya saya udah ikat.
Bagus kan, Kang? Ah, ya bagus. Ya sudah, sekarang Akang pakai cincinnya, jangan dilepas lagi, ya.
Asli. Nih. Ya sudah, kalau gitu Akang teh sekarang mandi. Jangan lupa cuci muka sama kumur-kumur. Lalu Akang
Teh keliling cari sasaran, ya.
Ketemu sama Juragan Kodir? Ketemu, Teh. Uangnya sudah langsung saya berikan. Juragan Kodir tidak.
Protes apa-apa. Alhamdulillah, sekarang Teteh sama Kang Samin sudah terbebas dari bencana.
kenakan kan durch

Ya, aku senang. Tapi aku masih memikirkan.
memulakan uang sepeserpun teh untuk membantu mereka akan luxmeacy saja mereka untuk membantu mereka akan termasuk menyelenggang kalian hanya mesin aja

Uang kepada KUD atau pegadaian milik pemerintah.
Nah, nanti uang yang didapatkan bisa dipakai untuk membayar hutang kepada Juragan Kodir.
Sama sama berhutang juga.
Iya sih, Teh, tapi pembayarannya kan berbeda.
Itu pun dibayar tiap minggu.
Tapi kalau kita meminjam uang pada KUD atau pegadaian milik pemerintah.
Itu pun dibayar tiap 3 bulan.
Jadi lebih ringan kan? Tidak berlipat-lipat.
Ya sudah, Kak.
Bujuk sana anak buahmu supaya minjam uang ke KUD atau ke Pegadaian.
Iya, Bu.
Aku coba ya. Rido, bagaimana keadaan kamu sekarang? Mendingan, Bi, sekarang udah nggak.
Alhamdulillah. Kamu makan yang banyak ya, supaya kesehatan kamu cepat membaik. Iya, Pi.
alhamdulillah kamu makan yang banyak

Kita-kita ini udah terlanjur ngutang sama Juragan Kodir yang Amin.
Itu saja atas anjuran Kang Samin sendiri.
Saya akan membantu kalian mencari pinjaman kepada KUD atau pengadilan.
Ya deh, aku ikuti saran Akang.
Mudah-mudahan tidak salah.
bisa masalah lagi
Insya Allah tidak.
Bade ka mana juragan?
Saya teh mau ke sawah.
Bagaimana kabar kamu, sehat?
Cuma kantong saya yang tidak sehat, Juragan.
Maksud kamu teh tidak punya uang?
Gabah yang saya jual basah.
Jadi harganya jatuh.
Nggak sesuai dengan modal saya.
Jadi kamu teh perlu uang.
Saya masih mau menanam lagi, Juragan.
Cuma mesti cari pinjaman modal.
Kebetulan kalau kamu teh pengen cari modal lagi.
Sok atuh datang ke rumah saya.
Saya akan memberi kamu pinjaman berapapun kamu mau.
Iya, juragan.
Ya sudah, sok.
Ke rumah ya.
Saya mau ke sawah dulu.
Iya, mangga juragan.
Waduh, benar-benar hebat.
Tidak perlu menunjukkan surat-surat, langsung dapat uang.
Tidak seperti bank bank itu.
saya itu yang bunuh kan